Presiden Jokowi mengaku belakangan ini tengah kesal dan jengkel terhadap sosok Presiden Donald Trump.
Selain telah membuat keputusan yang kontroversial yang disebut Presiden Jokowi mendongkolkan ini.
Presiden juga mengaku kesal dengan Donald Trump untuk urusan yang bersifat lebih pribadi.
Curhatan sambil setengah guyon ini diungkapkan oleh Presiden Jokowi saat membuka silaturahmi kerja nasional ICMI di Istana Kepresidenan Bogor pada Jumat lalu.
Pemerintah Amerika Serikat yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel ini sungguh sangat mengejutkan, menjengkelkan, mendongkol.
Karena waktu ketemu terakhir kita di ASEAN, ngomongnya ya enak banget, senyum-senyum.
Bahkan saat makan malam, kebetulan.
Jejer dengan.
ngajak ngomong istri saya terus

saya juga saya liatin terus
saya juga di sini
Ngajak ngomong istri saya terus.
dan juga hitung bajuft internet yg se